Dong, nomornya Mondi kok gak aktif ya?
Ya gue bukan emaknya, mana gue tahu.
Ya bukan gitu, Mel, gue takutnya kalau misalkan Mondi ada masalah sama Falcon atau BC.
Lo tuh masih sayang kan sama Mondi?
Betul, karena dia tipe petarung yang tangguh.
Dia tidak terpengaruh emosi.
Gak seperti lo.
Lo dengan gampang meremehkan lawan.
Lain kali, jangan pernah meremehkan lawan.
Selamat ya sayang, kamu udah berhasil ngelawan si lady itu.
Kamu benar-benar perempuan yang hebat.
Mama bangga sama kamu. Mama yakin juga kamu pasti bakalan menang.
Besok kamu ikutan lomba masak juga, Gi.
Jadi kamu udah bisa jago berantem, kamu jago masak.
Sekalian tuh, keren kan?
Pi, maafin Reva ya. Gara-gara Reva Papi jadi kayak gini.
Harusnya papi yang minta maaf sama kamu.
Karena papi tahu betul kalau pertarungan ini.
Pertarungan yang terpaksa kamu lakukan.
Papi yang justru merasa bersalah sama kamu.
Karena papi lemah.
Papi gak kuat.
Jadi papi tidak bisa menemani kamu ketika kamu bertanding.
Sampai selesai pertandingan kamu.
Gak apa-apa kok, Pi. Papi gak salah, oke?
Papi bener-bener bangga.
Ternyata kamu bisa mengalahkan.
Preman perempuan.
Gimana, dok, keadaan papi saya?
Tadi Pak Bay mengalami serangan jantung.
Hampir saja nyawanya tidak tertolong.
Semakin parah, dokter.
Iya benar, Pak Bayu.
Kadangkala pasien tidak menyadari.
Gejala-gejala yang timbul yang diakibatkan oleh penyakit jantung.
Ya, yang penting sekarang ini kita kan tahu.
Kalau Pak Bayi ini jantungnya bermasalah.
Untuk itu saya harapkan untuk Pak Bey.
Seluruh keluarga dan orang-orang yang ada di sekitarnya.
Agar bisa menjaga agar emosi Pak B ini.
Tidak memuncak terlalu tinggi.
Ya, kemudian jangan terlalu excitement.
Baik itu yang susah maupun yang senang.
Intinya, sekali lagi, tolong emosi Pak Benny.
Dijaga agar tetap stabil.
Berarti papi nggak perlu dirawat kan, dok?
Oh tidak, Pak Baik sudah diperbolehkan pulang.
Tapi nanti di rumah Pak Bay perlu bed rest ya, Pak ya.
Satu hal lagi, jangan melakukan aktivitas yang berat-berat dulu ya, Pak.
Kalau begitu saya permisi.
Terima kasih ya, dokter.
Ya, sama-sama. Selamat malam. Malam.
Yaudah, Pi, kalau gitu kita langsung pulang ke apartemen ya.
Enggak dong, sayang, ke rumah mama dong.
Kan mama yang harus jagain papi kamu, ngerawat papi kamu.
Itu kan kewajiban sebagai istri.
Ya tapi kan aku juga anak kandungnya papi.
Boleh dong kalau misalnya aku mau ngerawat papi.
Ya udah, kalau gitu caranya lebih baik.
Mas sama Reva aja yang ngerawat ya.
Mas di apartemen. Mas nggak mau ngerepotin kamu, Adriana.
Mas, kok.
Kasih banyak kalau kamu udah berkenan untuk mau merawat Mas.
Aku ini masih istri Mas, Mas nganggep aku nggak?
Atau aku bukan istri Mas lagi sampai Mas bisa berkata demikian?
Aku tuh yang harus ngurus Mas, aku yang ngerawat Mas.
Kok aku gak boleh jagain Mas sih?
Aduh, nih Adriana kenapa sih drama queen banget, nyebelin banget, lebay banget.
Kok jadi gue yang dicubit sih?
Ya udahlah, biarin aja, bukan urusan kita.
Sok drama queen banget sih dia.
Bukannya sedih ngeliatnya malah enek gue.
Udahlah Adriana, kamu jangan sedih kayak gitu.
Mas, gimana aku gak sedih sih, Mas?
Aku mau ngurusin suami tersayang, tercinta aku.
Tapi gak dibolehin, gimana aku gak sedih?
Ya udah kalau gitu caranya.
mas boleh gak
Mas pulang ke rumah aja ya.
Oh, yaudah. Kalau gitu aku ikut papi ya.
Idih, ngapain sih ini anak natchkal pakai ikut ikutan segala?
Males banget kalau dia tinggal di rumah gue lagi.
Boleh kan kalau Reva pulang ke rumah?
Ya bolehlah, Mas.
Itu kan rumah kita, Reva kan anak kita.
Jadi ya Reva berhak juga tinggal di rumah kita.
Yaudah yuk, Pi. Nanti ditungguin sama Om Bagas.
Om, saya ikut dari belakang ya, Om ya.
Biar nanti kita kawal sampai rumah Tante Adriana.
Makasih banyak. Nggak perlu, ada Bagas kok yang jagain ya.
Om, sebenarnya saya sih khawatir.
Soalnya pasti ada orang yang gak suka dengan kemenangannya Reva.
Dan kalau misalnya tiba-tiba di jalan digangguin sama orang.
Kan ada saya sama Haikal yang bisa hadapin mereka.
Jadi Om bisa jalan terus sampai ke rumah dengan selamat.
Ih, sok manis banget sih kasih senyumannya ke Boy.
Manisan juga senyuman gue.
Ya udah kalau begitu makasih ya, Boy.
Cindy juga makasih kemarin udah nganterin Om.
Tadi Abah bilang handphone Mondi gak aktif.
Mondi ke mana ya?
Kok gue jadi khawatir?
Dong, nomornya Mondi kok nggak
Aktif ya? Ya gue bukan emaknya, mana gue tahu.
Ya bukan gitu, Mel.
Gue takutnya kalau misalkan Mondi ada masalah sama Falcon atau BC.
Lo tuh masih sayang kan sama Mondi?
Tuh kan, diem.
Lo masih sayang kan? Lo masih cinta kan sama Mondi?
Tapi kesian ya Mondi ya.
Lo masih cinta, lo masih sayang.
Tapi lo nyebelin banget sama dia.
Kok gue nyebelin sih?
Muka lo udah gue cakar-cakar, baret-baret sana sini.
Jahat banget lu.
Emang gue nyebelin gimana sih, Mel? Mel, Mel.
Lo tuh masih cinta sama dia?
Tapi lo malah deket-deketin sama Gino.
Yang gue cinta deket sama orang lain.